Ada apa? Kamu seneng gitu?
Nih ada telur kesukaan Boy.
Papa pagi-pagi udah berangkat.
Gak berangkat kemarin kan pulangnya malem banget.
Udah berangkat pagi-pagi ya?
Kamu kan tahu papa sekarang kan udah jadi staff.
Ya, jadi papa harus lebih rajin.
Ya, kita doain aja supaya papa itu tetap sehat.
Rencananya kamu ngapain hari ini?
Ah, rencananya sih Boy mau ke sekolah, Ma.
Ngapain ke sekolah, kan udah lulus.
Ini ada pelajaran gitu.
Boy kan harus persiapan buat acara perpisahan di sekolah nanti.
Jangan kaget-kagetin dong.
Pokoknya mama harus datang acara perpisahan sekolah nanti ya.
Soalnya semua orang tua dari murid tuh harus datang.
Oh gitu ya.
Mudah-mudahan mama gak banyak kerjaan, mama datang.
Nyonya tumben manggil kita bertiga.
Apakah ada tugas berat gitu?
Cok, berat banget.
Ah, ini Bi Ira.
Ini gajinya Bi Ira, terima kasih banyak.
Hatur nuhun pisan, Nyonya.
Usahanya, semuanya pokoknya urusan nyonya lancar semua.
Biar panjang juga rezekinya.
Biar panjang karirnya ya nya.
Yang penting satu, kesehatan nyonya.
Biar sehat terus ya.
Kayak doa ulang tahun ya.
Nah ini pas ibu ada rezeki.
Kan Sri bilang kalau Sri nggak usah digaji.
Kan saya juga ada rezeki.
Jadi saya berbagi rezeki nih.
Dapet.
Bisa traktir atuh.
Tadi mah udah dapet juga.
Mama akan dapat rezeki lebih.
Nah, Mama mau berbagi juga sama Bi Ira.
Mang Diman sama Sri.
Ini buat Ira.
Aduh, sekali deui.
Pisan, Nyonya.
Tambah lagi karirnya panjang terus ya nya.
جميلة.
Bira, kita mau beli apa nih, Bira?
Sekarang kalian balik lagi kerja.
Di belakang.
Bibi ke belakang dulu.
Udah nih makannya, Boy.
Yaudah, mama juga.
Kalau gitu mama ke kantor dulu ya sayang ya.
Mobil kan lagi di bengkel ya, mobil kantor.
Mobil pribadi udah dijual.
Naik apaan dong ya?
Gimana caranya ke kantor?
Mobilnya, mobil kantor lagi masuk bengkel.
Kemarin kan dianterin sama Kinar.
Si nyonya cakep-cakep, pendeta kari bisa lupa juga.
Dipikir Sri doang yang suka lupa.
Gak cocok banget.
Gak cocok kayaknya.
nggak cocok kayaknya
Supri kali.
Ya itu apalah namanya.
Pisan serindu-rindunya hanya untukmu, Neng.
Gedean juga saya kali masih nggak kelihatan, waduh.
Mau ke mana Browning?
Mau ini ketemu sama Neng Sri.
Maaf nih, madam, memang nggak boleh gitu saya ngeganggu jam kerjanya.
Sri kan kerjanya 24 jam, Broding.
Jadi kapan bolehnya, Nyonya?
Boleh-boleh aja, Sri.
Kamu mau dapat pahala nggak?
Dapet mau mau.
Kelihatan terdosa loh.
Cari pahala yuk.
Saya ke kantor.
Cocok. Enggak jauh.
Ini kan lurus, belok kiri, kiri lagi, kiri lagi.
Lurus lagi nanti kanan, kanan lampu merah kanan lagi, nanti muter balik ke kiri lagi.
Nah, deket kan?
Udah gak apa-apa Kang Brody.
Jadi Kang Broding antri nyonya dulu ke kantor, takut telat.
Udah nanti kita nggak boleh ketemu.
Ja bener bae.
Kalau udah ada si Broding botak mah.
Sri terlihat cerah.
Terlihat ceria banget.
Emang cinta Sri sudah mentok sama si Brody.
Baik-baik Ki, jangan sampai jatuh nyonyanya.
Enggak, dikit doang. Biar nggak jatuh. Dah.
Hati-hati ya, Nyonya. Hati-hati, Kang.
ini kemana ini

Iya dong, Bira.
Hari ini Sri seneng banget.
Sri dapat gaji 2 bulan dari nyonya.
Terus yang kedua, Sri diapelin sama Kang Broding.
Oh, jadi ayah si Boroding.
Pantesan we aya nu biwirna manyun jiga kitu.
Terus ayeuna si Borodingna ka mana?
Sri mau nyuci dulu ya.
Kan diam aja.
Kok cemberut gitu?